Yang lolos sebagai anggota pasukan pengibar bendera pusaka atau Paskibraka Nasional mendadak diganti. Doni digantikan oleh Wiradinata Setia Persada yang diduga punya hubungan keluarga dengan Gubernur Sulawesi Tenggara Ali Mazi. Dikutip dari CNN Indonesia.
Doni menyebut telah mengikuti seluruh proses seleksi yang dilakukan sejak Mei dan pembekalan yang telah dilaksanakan selama 3 hari. Apa yang diumumkan tidak sama dengan yang di SK-kan gubernur. Iya. Pertanyaannya untuk apa ada seleksi gitu loh. Ya toh? Kalau bahwa ini hak prerogatifnya gubernur untuk menunjuk, nggak usah. Gubernur langsung SK-kan saja. Pihak pemerintah Provinsi Sulawesi Tenggara.
Melalui Kepala Badan Satuan Bangsa dan Politik Sulawesi Tenggara.
Harmin Ramba menyatakan.
Proses seleksi yang dilakukan sudah berjalan.
Sesuai dengan mekanisme yang berlaku.
Untuk bergabung dengan Paskibra.
Nasional.
Namun kuasa hukum Doni menilai.
Pernyataan Harmin itu bohong.
Hal yang sama dialami Nanda Maulidia.
Siswa SMA Negeri 8 Kota Ternate.
Yang lolos seleksi di tingkat Provinsi Maluku Utara.
Melalui surat keputusan penetapan peserta.
Sebagai calon anggota pasukan pengibar bendera tingkat nasional.
Nama Nanda digugurkan.
Dan diganti dengan nama orang lain.
Dari Kabupaten Halmahera Utara.
Saya nggak mau dikasih begini.
Saya tidak mau.
Saya harus memperjuangkan keadilan.
Semoga di kemudian hari.
Jangan ada lagi yang seperti anak saya.
Jangan ada lagi yang seperti anak saya.
Kasihan anak-anak kecewa.
Kasihan generasi muda.
Masa mau dipatahkan semangatnya?
Dengan permainan seperti ini.
Kalau memang ada permainan.
Surat pemberitahuan dari Badan Pembinaan Ideologi Pancasila.
Melalui Deputi Bidang Pengendalian dan Evakuasi menerangkan,
Hasil medical check-up menunjukkan.
Kondisi mata Nanda Maulidia asal kota Ternate minus.
Dan pemeriksaan THT menunjukkan adanya tonsil atau amandel.
Sehingga siswa tersebut tidak memenuhi standar Capaska tingkat pusat.
Tim Liputan CNN Indonesia.